Seorang pelajar SMA di Makassar, Sulawesi Selatan tewas terseret banjir Kamis pagi. Jibril.
Anser yang berusia 17 tahun terseret derasnya air saat kembali ke rumah untuk mengecek hewan.
Ternak miliknya. Petugas gabungan yang melakukan pencarian menemukan Jibril sekitar pukul 3 sore.
Jibril kemudian dibawa ke rumah sakit Ibnu Sina untuk mendapat pertolongan, namun nyawanya
Tak tertolong. Jibril bukan satu-satunya korban. Berdasarkan data yang dirilis BNPB pada Kamis
Sore, 30 orang meninggal dunia akibat banjir dan tanah longsor yang terjadi di 10 kabupaten dan
Kota di Sulawesi Selatan. Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.